Kita ke informasi lain, hingga Jumat pagi 32 mahasiswa Netra Wyataguna Bandung masih bertahan di trotoar jalan tepat di depan Balai Wyataguna.
Mereka mengaku akan tetap tinggal di trotoar hingga ada kesepakatan antara mereka dan pihak pengelola balai.
Sebelumnya pada Kamis sore tepat di depan Balai Wyataguna Bandung, Jawa Barat, para tunanetra mahasiswa ini mengadakan konferensi pers.
Mereka kecewa dengan tindakan Balai Wyataguna Selasa lalu.
Sebagai bentuk protes, 32 mahasiswa akan tetap bertahan di trotoar jalan yang tepat berada di depan Balai Rehabilitasi Sosial Penyandang Disabilitas Sensorik Netra hingga tercapainya kesepakatan.
Persoalan ini sudah terjadi sejak akhir 2018 pasca perubahan nomenklatur panti menjadi balai yang berpengaruh pada masa tinggal penerima manfaat memiliki dasar.
Kami yang utama adalah cabut Permensos nomor 18 2018 agar pulihnya sistem panti secara nasional.
Karena yang terkena dampak ini bukan tunanetra di Jawa Barat saja, namun se-Indonesia.
Kita terus membuka diri untuk menerima mediasi, audiensi, agar ditemukannya solusi.